Nekat menyamar sebagai polisi, seorang pekerja harian lepas Polsek Padang di Lumajang, Jawa Timur.
Ditangkap polisi Rabu sore.
Ia mengaku nekat menyamar sebagai polisi untuk memikat wanita pujaan hatinya.
Nur Hadi, warga Desa Padang, Lumajang, Jawa Timur yang menjadi polisi gadungan langsung digelandang.
Petugas kepolisian ke Polres Lumajang.
Penangkapan tersebut berawal dari kecurigaan warga pada pelaku yang mengaku sebagai seorang buser polisi.
Pelaku yang sehari-hari bekerja sebagai pekerja harian lepas di Mapolsek Padang ini pun didatangi dan diperiksa pihak kepolisian.
Saat dimintai kartu tanda anggotanya sebagai polisi, pelaku tidak mampu menunjukkannya.
Pada polisi, Nur Hadi mengaku penyamarannya sebagai seorang polisi hanya untuk memikat hati sang kekasih.
Tapi dia bilang dia bukan tim Kobra, tapi tim Kora-Kora.
Nah, tim kura-kura itu bersih-bersih piring.
Nah itu dia PHL di Polsek lah, ceritanya seperti itu.
Kasus polisi gadungan ini merupakan yang kedua kalinya terjadi di Lumajang dalam sepekan terakhir.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur. Ora.